Saat ini, dengan teknologi yang sudah semakin canggih, termasuk teknologi keuangan,
Kerap kali kita jumpai banyaknya metode pembayaran yang dilakukan secara non-tunai.
Merupakan salah satu metode pembayaran non-tunai yang sedang marak digunakan di Indonesia.
QRIS hadir untuk memudahkan sistem pembayaran antara penjual dengan pembeli.
Kini, usaha mikro kecil menengah di Indonesia telah melek digital dengan menggunakan QRIS.
Aku pakai QRIS itu dari tahun 2022 ya.
Terus untuk pembayarannya itu pakai QRIS, kenapa aku pilih?
Karena itu cukup efisien banget dalam pembayaran.
Terus memudahkan kita juga sebagai penjual nih, nggak usah ribet-ribet lagi tuh cari-cari uang kembalian.
Dengan menggunakan QRIS ini penjualanku sebenarnya tuh lebih meningkat ya.
Karena zaman-zaman sekarang tuh anak muda ataupun orang-orang instansi perkantoran kayak gitu.
Mereka tuh jarang sekali yang namanya bawa dompet dan bawa uang tunai.
QRIS adalah bentuk standar yang dipakai oleh banyak penyelenggara jasa pembayaran.
Dengan memindai QRIS, konsumen dapat melakukan transaksi dari berbagai jenis mobile banking serta dompet digital.
Kehadiran QRIS mendatangkan banyak manfaat.
Salah satunya adalah proses transaksi menjadi lebih cepat dan mudah.
Semenjak pakai QRIS tuh bermanfaat banget ya.
Yang pertama itu aku tidak usah repot-repot lagi nih menyediakan uang kembalian.
Yang kedua tuh karena akunya binaan PPUMKM Jakarta.
Dan kita tuh di dinas itu ada trackingnya.
Total penjualan-penjualan kita, omset kita per bulannya berapa itu udah di tracking.
Jadi lebih enak dan lebih bermanfaat sekali.
Di era digital sekarang ini, QRIS menjadi inovasi dalam bertransaksi yang mempermudah proses dan menjadi alternatif pembayaran.
Cara untuk melakukan pembayaran melalui QRIS adalah dengan memilih dan mengunduh aplikasi pembayaran dari salah satu penyelenggara QRIS melalui ponsel.
Lalu, lakukan registrasi ke salah satu penyelenggara jasa sistem pembayaran.
Dan memastikan tersedianya saldo untuk melakukan transaksi.
Setelah itu, dilanjutkan dengan memindai kode QRIS yang ada di kasir atau merchant.
Lalu, ketik nominal yang akan dibayarkan.
Pastikan dengan cek kembali nama merchant dan nominal yang diketik sebelum bertransaksi.
Selanjutnya, ketik PIN dompet digital atau mobile banking yang digunakan.
Setelah itu akan terlihat tampilan bukti transaksi yang menyatakan proses transaksi telah berhasil.
Bank Indonesia menyesuaikan tarif merchant discount rate.
Penetapan tarif ini untuk menjaga keberlangsungan ekosistem penyelenggaraan layanan QRIS dalam jangka panjang.
Termasuk meningkatkan kualitas layanan kepada pedagang dan pengguna.
Kondisi ini tentunya akan menguntungkan para pelaku usaha kecil dan mendorong inklusi keuangan.
Untuk masalah biaya MDR itu sebenarnya sih aku dari awal udah tahu ya.
Tapi buat aku untuk biayanya itu tidak terlalu pengaruh sekali ya.
Sosialisasi untuk penggunaan dan mendaftar QRIS-nya itu lebih diperbanyak lagi supaya yang kita tidak tahu caranya gimana, dia bisa lebih tahu pencairannya untuk para penjualnya.
Kalau bisa sih pencairannya konsumen bayar langsung masuk ke rekening kita, jadi nggak perlu nunggu-nunggu lagi.
Dengan berlakunya tarif tersebut, tentunya tidak menyurutkan minat merchant dan konsumen pengguna QRIS untuk terus bertransaksi dengan cepat, mudah, murah, dan aman.

mudah murah dan aman